Penuh paradoks, satu titik dua sisi.
Dua sisi dari satu mata uang logam.
Kodrat keseimbangan dalam domain kekuasaan Tuhan.
Semua hukum kehidupan ini hadir dan kita rasakan hari ini.
Paling tidak untuk diri saya secara pribadi.
Di satu sisi saya bersyukur, bahagia dan bergembira.
Karena hari ini usia saya genap 70 tahun.
Juga gembira karena di antara yang hadir juga ada teman-teman seperjuangan.
Dari Partai Demokrat yang hari ini memperingati hari jadi partai yang ke-18 tahun.
Namun di sisi lain,
Saya bersedih, bersedih karena kedua orang yang amat saya sayangi.
Tidak bisa lagi ikut bersyukur dan berbahagia di hari yang istimewa ini.
Para sahabat, dengan mukadimah seperti itu,
Izinkan saya untuk menyampaikan pidato kontemplasi saya.
Semoga hadirin berkenan mendengarkannya.
Kontemplasi yang hendak saya sampaikan ini berangkat dari apa yang saya dapatkan.
Dalam perjalanan hidup saya selama ini.
Dalam bentangan waktu 70 tahun usia saya.
Saya hidup dalam tiga penggal sejarah yang berbeda.
Era Presiden Soekarno.
Dan era reformasi.
Masing-masing era memiliki semangat zaman.
Dan corak sejarah yang berbeda-beda.
Dari sisi profesi dan pengabdian.
Tahun saya menjadi warga sipil.
Dan seorang pemuda yang menempuh pendidikan awal.

Tahun saya menjadi prajurit dan perwira militer.
Yang bertugas menjaga kedaulatan dan keutuhan negara.
Tahun mengabdi di jajaran pemerintahan.
Baik sebagai menteri maupun presiden.
5 tahun terakhir ini.
Saya kembali ke pangkuan masyarakat sipil.
Dalam kurun waktu yang panjang inilah.
Saya mengarungi berbagai ragam kehidupan yang dinamis.
Syarat dengan pasang dan surut.
Suka dan duka.
Serta sukses dan gagal.
Namun saya bersyukur.
Karena dapat memetik berbagai hikmah dan pelajaran.
Dan menjadikan perjalanan hidup saya.
Sebagai universitas yang abadi.
Mungkin para sahabat akan bertanya,
Lantas apa hikmah dan pelajaran yang saya petik?
Jawaban saya tentu banyak.
Dalam kontemplasi ini.
Saya ingin memilih beberapa.
Dan pilihan saya adalah.
Hikmah dan pelajaran apa yang saya dapatkan?
Dalam kehidupan bermasyarakat.
Dan kehidupan bernegara.
Baik dalam kapasitas saya sebagai rakyat.
Maupun sebagai pemimpin.
Pemimpin dalam berbagai tingkatan.
Mulai dari tingkat bawah hingga puncak.
Juga pemimpin dalam berbagai cabang kehidupan.
Militer, politik, dan pemerintahan.
Berbicara tentang kehidupan bermasyarakat.
Berbangsa dan bernegara.
Elemennya juga banyak.
Karenanya, saya ingin mendekatinya.
Dengan pikiran dan pertanyaan yang sederhana.
Mari kita renungkan bersama.
Dan apa jawaban kita terhadap pertanyaan seperti ini?
Ingin menjadi manusia seperti apa?
Setiap orang punya jawabannya sendiri-sendiri.
Yang jelas, apa pun narasinya.
Setiap orang pasti ingin.
Menjadi manusia yang baik.
Dan membawa pula kebaikan bagi yang lain.
Kalau kita

Lantas, masyarakat seperti apa yang kita inginkan?
Pastilah kita ingin memiliki.
Dan menjadi masyarakat yang baik.
Demikian juga kalau kita lanjutkan.
Bangsa dan negara seperti apa?
Yang kita tuju dan kita bangun.
Jawabannya akan serupa.
Kalau kita membaca literatur.
Dan mempelajari definisi dan kriteria.
Apa itu masyarakat yang baik?
Dan apa itu negara yang baik?
Akan kita dapati bahwa.
Rumusannya ada yang sifatnya universal.
Namun ada juga yang khas negara tertentu.
Tentu kontemplasi saya ini tidak hendak.
Menguraikan apa rumusan.
Yang sering dirujuk oleh banyak negara itu.
Saya ingin menyampaikan apa.
Yang saya pelajari dan dapatkan sendiri.
Dari berbagai pengalaman.
Dan pelajaran kehidupan dan pengabdian.
Yang saya jalani di negeri tercinta ini.
Untuk mempersingkat uraian saya.
Saya ingin langsung memberi judul.
Dan rumusan seperti ini.
Nilai-nilai dan perilaku kehidupan seperti apa?
Yang sepatutnya kita anut dan jalankan.
Agar masyarakat kita menjadi the good society.
Dan agar pada gilirannya Indonesia.
Yang ingin saya kedepankan adalah
Yang ingin saya sampaikan ini adalah.
Pandangan dan pendapat saya.
Berangkat dari pengamatan.
Dan pengalaman yang panjang.
Tentulah hadirin bisa bersetuju.
Saya akan mulai dari yang pertama.
Yaitu tentang bagaimana masyarakat yang baik.
Dapat kita hadirkan.
Masyarakat dan bangsa Indonesia amat majemuk.
Majemuk dari segi identitas.
Misalnya berbeda agama, suku, etnis, dan kedaerahan.
Juga majemuk dari segi paham dan aliran.
Baik politik maupun ideologi.
Sejarah menunjukkan bahwa kemajemukan itu.
di satu sisi
Di satu sisi adalah anugerah.
Kekayaan, dan kekuatan.
Namun, di sisi yang lain adalah kerawanan.
Sumber konflik, dan juga kelemahan.
Karenanya, tidak ada resep yang ajaib.
Untuk menjaga persatuan dan kerukunan.
Secara sadar kita memperkuat.
Dua nilai fundamental.
Yang kemudian menjalankannya dengan sungguh-sungguh.
Apa itu, saudara-saudara?
Pertama adalah kasih sayang.
Di antara kita.
Dan bukan kebencian atau hatred.
Kedua adalah rasa persaudaraan.
Yang kuat di antara kita.
Sesama bangsa Indonesia.
Dan bukan membangun jarak dan permusuhan.
Di antara masyarakat yang berbeda identitas.
Tahun-tahun terakhir ini.
Dan rasa persaudaraan ini melemah.
Dan permusuhan di antara komponen bangsa.
Yang berbeda identitas.
Ini lampu kuning.
Ini sebuah fenomena.
Dan arus buruk.
Yang membahayakan masa depan masyarakat.
Dan bangsa kita.
Harus mengambil tanggung jawab.
Dan membalikkan fenomena.
Dan arus yang salah ini.
Kembali ke arah yang benar.
Ini yang pertama.
Yang berkaitan dengan kehidupan sosial kita.
Berikut ini adalah berkaitan dengan kehidupan ekonomi.
Para pendiri republik.
Menggariskan sebuah cita-cita besar.
Untuk membangun masyarakat dan bangsa.
Yang adil dan makmur.
Nilai dan perilaku kehidupan penting.
Yang mesti kita anut adalah.
Marilah kita berikhtiar.
Seraya bergandengan tangan.
Agar bisa makmur bersama-sama.
Kalau semua makmur.
Rasa keadilan akan datang.
Dan bersemi di negeri ini.
Dan ketimpangan sosial ekonomi.
Tidak semakin menganga.
Mesti ingat yang miskin.
Mesti ingat yang lemah.
Ini yang penting di arena kehidupan ekonomi.
Harus makin tumbuh.
Di arena kehidupan politik.
Yang harus kita jaga secara bersama.
Semakin menjadi politik yang baik.
Bagi bangsa yang majemuk.
Yang juga sekarang ini menganut.
Dan makin teduh.
Tak harus selalu diwarnai.
Dan diselesaikan dengan.
Tetapi juga ada.
Semangat yang lain.
Dan konsensus yang adil dan membangun.
Dan cara yang buruk.
Seringkali tidak cocok.
Dengan semangat kekeluargaan, saya ulangi.
Dengan semangat.
Dan bangsa Indonesia yang majemuk.
Nilai-nilai dan perilaku kehidupan.
Yang menurut pandangan dan pendapat saya.
Dan dimekarkan di negeri ini.
Jika sungguh kita lakukan.
Kita akan benar-benar.
Masyarakat yang baik.
Ekonomi yang baik.
Dan politik yang baik.
Ini adalah forum.
Dan kesempatan yang baik bagi saya.
Satu hal yang harus.
Menjadi pemahaman bersama.
Membangun bangsa dan negara.
Diperlukan waktu yang panjang.
Dan kerja besar.
Yang mesti dilakukan.
Secara terus menerus.
Tak ada perjalanan.
Dan pembangunan bangsa.
Yang bebas dari rintangan.
Dan pasang surut.
Menyerah. Tidak perlu pula mudah menyalahkan.
Rakyat. Kalau pemerintahnya sukses, rakyat akan berbahagia.
Melalui mimbar kecil di Cikeas ini, saya menitipkan harapan kepada Bapak Presiden Jokowi.
Beserta jajaran pemerintahan yang beliau pimpin.
Agar kiranya materi kontemplasi yang saya sampaikan malam ini dapat melengkapi agenda kebijakan.
Dan langkah tindakan yang diambil oleh negara dan pemerintahan mendatang.
Saya tahu membangun nilai dan perilaku menuju terwujudnya masyarakat yang baik.
Bangsa yang baik dan negara yang baik adalah merupakan.
Merupakan agenda berkesinambungan.
Dari satu pemimpin ke pemimpin berikutnya, dari satu generasi ke generasi yang lain.
Namun, semuanya harus dimulai dari sekarang.
Demikian pidato kontemplasi saya.
Atas kesabaran dan perhatian hadirin sekalian, saya ucapkan terima kasih.
Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kepada Bapak SBY atas pidato malam kontemplasi 9 September.
Yang tadi telah kita dengarkan bersama.
Sekali lagi para hadirin, kita berikan tepuk tangan yang meriah bagi Bapak SBY.